Untuk evakuasi korban tewas dan selamat maupun juga luka ini sudah dilakukan dan seluruh korban telah berada di Rumah Sakit Weleri.
Yang merupakan rumah sakit terdekat dari tempat kejadian perkara di kilometer 370A.
Sementara itu untuk badan bus ini masih dalam proses evakuasi.
Ataupun juga mendata korban.
Tewas sebanyak 7 orang akibat kecelakaan tunggal di Tol Semarang Batang.
Kakor Lantas Irjen Aan didampingi oleh Kapolres Batang, AKBP Cahyo dan juga pihak Jasa Raharja telah berada di Rumah Sakit Weleri, Kendal.
Meninggal yang berada di kamar jenazah.
Tunggal Bus Rosalia Indah. Begitu.
Masih berada di dalam.
Dan informasinya siang ini Kakor Lantas juga akan
Belum ada konfirmasi pasti.
Apakah nanti Korlantas akan.
Pada para awak media yang saat ini.
Di ruang IGD begitu.